Katanya lo mau bikinin gue puisi.
Nah nih, udah gue buatin.
Jadi lu di rumah tinggal hafalin aja.
Besok sebelum kita tampil, kita latihan dulu ya.
Lo hafalinnya jangan sambil ngigo.
Soalnya gue bikin puisi ini gak sambil ngigo.
Gue tuh dateng sini soalnya.
Gue kepikiran, lo kan belum bisa main gitar.
Gue mau ngajarin lo.
Lo udah bisa belum? Chat gue udah di read, tapi kok belum dibalas?
Sih sama Wulan? Roman.
bisa ga kita bebi
Fik, ini kenalin kawan aku namanya Wulandari.
Eh, kau Wulandari.
Berarti kau ini yang.
Aku mau ke depan sebentar ya.
Orang timur bilang, aku diam.
Kita ke sana yuk.
Apa gue telepon aja?

Ini kenapa sih keponakan tante dari tadi tante perhatiin muka kamu cemberut aja.
Kamu kenapa, Devon?
Mungkin aja Wulan udah tidur kan?
Lagian kenapa sih?
Besok juga kamu kan ketemu sama Wulan di sekolah. Tante.
Bantuin Devon ya buat dapetin Wulan.
Iya, udah kamu tenang aja.
Kamu percayakan sama tante kalau tante itu akan ngedeketin kamu sama Wulan, ya?
Udah senyum dong sekarang.
makasih ya tante
Tuh lo bisa.
Emang kalau ada niat, pasti segala sesuatunya tuh bisa.
Janji lo?
apa yang berarti
Nih, udah gue buatin.
Jadi lu di rumah tinggal hafalin aja.
Tapi gue minta besok sebelum kita tampil kita latihan dulu ya.
Gak usah rese deh.
Tapi makasih ya Roman Picisan.
Ya, akhirnya gue gak usah bikin puisi lagi.
Pusing gue bikinnya.
Yaudah deh kalau gitu gue pulang ya.
Gue antar ya.
Enggak deh, makasih.
Gue gak mau diturunin lagi di jalan.
Aja dendam sama gue.
Bodoh. Lagian gue ada duit kok.
Kalau gue gak ada duit, baru lo bisa nganterin gue.
5.000 doang.
Tarif buka pintunya aja udah gak cukup.
Udah lu tunggu sini.
nggak bisa nyari nyari kesempatan deh

Pegangan. Nggak usah nyari-nyari kesempatan deh. Bawel, lu mau gue turunin apa enggak? Hah?

Kasih waktu yang selalu tersaji. Romantisisan ini pelan, tapi nggak sepelan ini juga kali. Tadi lu bilang gue pelan. Udah nih gue pelanin.
Kalau bawel gue turunin nih.
Eh, awas lo ya, berani nurunin gue lagi, gue aduin papa gue.
La la la la la.
Lu ngusir? Tenang aja, gue juga bentar lagi pulang.
Lagian gue juga gak mau lama-lama di sini.
Takut ketularan galak kayak lo.
Makasih ya udah.
Ngajarin gue gitar.
Harusnya gue yang makasih.
Lo udah bikinin puisi.
Kalau baca puisi dari gue, hati-hati.
Jangan baper ya.
Males gue ngeliat muka lo.
Woi. Turun lu. Masih ingat gua kan?
Lo suruhannya Devon kan? Kenapa? Disuruh lagi?
Sekarang gak ada hubungannya sama Devon.
Gue cuma pengen hajar lo.
Tuh kan, jaketnya Roman.
Dia udah jauh belum ya?
Gitu doang lo.
Wulan! Cabut, cabut, cabut. Hei, apa yang kalian lakukan sama anak saya? Wulan! Ada apa ini?
Itu siapa mereka?
Kenapa kamu sampai dipukulin kayak begini?
Ini salah saya semua.
Kamu biarkan diri kamu itu ditolong sama seorang perempuan, begitu?
Roman gak salah, Pa.
Kamu juga, Wulan.
Untuk apa kamu pertaruhkan nyawa kamu itu untuk orang seperti dia?
Memangnya dia itu siapa?
Ini salah saya, bukan salah Wulan.
Oh, jadi kamu pikir permintaan maaf kamu itu bisa ngilangin sakitnya Wulan?
Kamu dengar baik-baik ya.
Kalau terjadi apa-apa sama anak saya,
Saya sendiri yang bikin perhitungan sama kamu.
Jangan, Pa. Kasian Roman.
Oke, kamu pergi sekarang.